Sebaiknya kamu segera menemui Empu Ranubaya.
Hanya dia yang bisa menciptakan pedang pusaka.
Pendamping jurus Naga Puspa.
Paman, sudah lama sekali aku terpisah dengan Guru Ranubaya.
Beliau terbawa kapal.
Dan sampai saat ini, aku tidak tahu keberadaannya.
Di mana pun dia berada, Empu Ranubaya.
Saat ini dia sedang menciptakan pusaka Naga Puspa.
Cepat atau lambat, dia akan mengantarkannya kepadamu.
Tetapi jika dia mempercayainya jurus naga puspa padamu.

Aku
Aku akan menangkapmu.
Kau
aku terpaksa menggunakan pedang pusaka
tak berarti kita bisa men culuin yapit
Aku
Kakak!
Gunakan pedang pusaka.
Maaf.
Tuan Ranubaya.
Terpaksa menggunakan pedang pusakamu.
tapi anda masih pro luna
Kakak.
kakak ada apa dengan pedang itu
Kita ke dalam.
Cepat, masukkan lagi pedang itu.
Kakak, kau tidak apa-apa.
Sini, kita tinggalkan tempat ini.
Maafkan aku, Mesin sayang.
Kakak, apakah kita sudah menemukan daratan?
Sama sekali kita belum menemukan daratan.
Kita sudah berapa lama terombang ambing di tengah laut.
Semenjak kapal yang kita tumpangi terkena badai.
Sudah hampir 10 hari.
Maafkan aku, Mesin.
Kalau kamu tidak mengikutiku untuk pergi.
Kamu tidak akan menderita seperti ini.
Kalau kakak tidak mengajakku seperti ini.
Aku memang tidak akan pernah kepanasan dan kehausan di tengah laut.
Tapi aku akan mati, Kak.
Aku akan mati kehilangan kamu.
Itu jauh lebih menyakitkan.
Daripada aku kepanasan dan kehausan seperti ini.
Walaupun aku harus mati sekalipun.
Terima kasih, Mesin.
Kamu sudah setia seperti ini kepadaku.
Tidak usah mengucapkan terima kasih pada sebuah kewajiban.
Kesetiaanku ini adalah janji.
Semenjak aku memutuskan untuk menikah denganmu, Kakak Sinsan.
Dan aku akan menanggung semua resikonya.
Kakak Lau Sinsan, kamu harus semangat.
Kita pasti akan menemukan daratan.
Kakak, titik hitam itu pasti itu sebuah daratan.
Sepertinya bukan, Mesin.
Itu adalah badai.
Kamandanu, sebaiknya kamu segera menemui Empu Ranubaya.
Hanya dia yang bisa menciptakan pedang pusaka.
Pendamping jurus Naga Puspa.
Paman, sudah lama sekali aku terpisah dengan Guru Ranubaya.

Dan sampai saat ini, aku tidak tahu keberadaannya.
Di mana pun dia berada, Empu Ranubaya. Saat ini dia sedang menciptakan pusaka Naga Puspa.
Cepat atau lambat, dia akan mengantarkannya kepadamu.
Tetapi jika dia mempercayainya jurus naga puspa padamu.

Sebaiknya kita kembali ke pondok.
Romo, sebelum kita kembali ke pondok.
Aku ingin ke hutan untuk mencari buah-buah dan juga kayu-kayu.
Kakang, maukah Kakang untuk menemaniku?
Benar, Kamandanu.
Sebaiknya kamu temui putriku ini.
Jika kalian bersama.
Kayu bakar dan buah-buahan akan cepat kalian dapatkan.
Kamandanu pemuda yang baik.
Semoga Lu Jingga berjodoh dengannya.
Ternyata dia berada di sini, Sambi.
Peluang kita untuk mendapatkan kitab Naga Puspa itu.
Semoga kitab yang kita cari ada pada Rungga.
Tapi kita tetap harus berhati-hati.
Karena ilmu kanuragannya cukup tinggi.
Kau tidak perlu khawatir, Kakang.
Aku mempunyai siasat untuk mengalahkan Lungga.
Bukankah kita sudah meningkatkan jurus gabungan kita?
Kita sudah meningkatkan jurus gabungan kita menjadi lebih sempurna.
Jurus Segara Wisa.
Kita harus segera pergi dari sini, Kakak.
Mesin, gunakanlah ilmu keseimbangan tubuhmu.
penyenangkan seseorang yang merupakan pamanmu

Sebesar itu, Paman. Astagfirullahaladzim. Paman!
Kemarilah.
Membakar-bakar sebesar itu.
Sebaiknya kita menyingkir dari tempat ini.